Saya ajak Anda untuk bergabung bersama kami.
Kita sapa langsung untuk membahas hal ini sebagai wacana pengganti ibu kota Jakarta.
Yakni Palangkaraya begitu.
Sudah tersambung bersama kami.
Mas Gamal, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mas Gamal, prediksi dan juga rencana Presiden Soekarno sejak tahun 1950-an untuk jadi
Untuk menjadikan Palangkaraya sebagai ibu kota Republik Indonesia ini.
Nampaknya akan segera terwujud begitu.
Pertimbangan di era Jokowi mencuat 2015.
Artinya kajian yang dilakukan juga sudah cukup lama.
Tapi apa yang menarik sebetulnya dari Palangkaraya?
Barangkali perlu saya luruskan bahwa kajian yang dilaksanakan oleh Bappenas.
Atas instruksi Presiden Jokowi adalah untuk mencari lokasi alternatif ibu kota.
Dan tidak secara eksplisit dinyatakan bahwa alternatif lokasi tersebut adalah Palangkaraya.
Pemindahan ibu kota memang sudah bergulir cukup lama.
Dan berbagai cerita sejarah mengatakan bahwa Soekarno berencana memindahkan ibu kota ke Palangkaraya.
Karena Palangkaraya merupakan titik berat atau titik tengah dari Indonesia begitu.
Sehingga kemudian dia menjadi center of nationality.
Yang menarik dari kajian yang dilaksanakan oleh Bappenas adalah.
Ada berbagai studi terutama mengenai.
Empat bidang utama, yaitu kondisi geografis, sumber daya manusia, kapasitas infrastruktur,
Lalu kemudian daya dukung lingkungan yang mempengaruhi berbagai macam alternatif lokasi yang dipertimbangkan.
Jadi menurut saya studi-studi ini jauh lebih komprehensif dibandingkan studi-studi yang terdahulu dilaksanakan begitu.
Dari informasi yang berhasil dihimpun oleh Mas Gamal dan juga teman-teman dari Smart City.
Center. Seberapa mendongkrak kekuatan sumber daya Palangkaraya kemudian untuk menjadi ibu kota Indonesia?
Ada tadi seperti saya sampaikan setidaknya empat hal begitu ya.
Jadi kondisi geografis, kemudian kapasitas sumber daya manusia.
Ketersediaan infrastruktur dan daya dukung lingkungan.
Menurut saya yang paling menantang adalah sebetulnya kapasitas sumber daya manusia.
Karena tentunya tidak hanya Palangkaraya ya.
Barangkali hampir seluruh kota di Indonesia.
Kalau seandainya kita membutuhkan kota tersebut untuk siap sedia menjadi ibu kota dalam waktu yang singkat.
Maka tidak tersedia cukup pool sumber daya manusia yang bisa mengisi kebutuhan-kebutuhan.
Misalnya di dalam kantor-kantor pemerintahan.
Lalu kemudian mensuplai jasa jasa yang dibutuhkan oleh pemerintah.
Dan seluruh jasa jasa lain yang memang dibutuhkan untuk.
Walaupun itu tidak secara langsung menopang fungsi ASN.
Tetapi dia berkontribusi terhadap peran pemerintah dalam berjalannya roda pemerintahan begitu.
Artinya challenge utama dari sebuah kota untuk menjadi ibu kota baru adalah.
Sekian puluh ribu, mungkin sekian ratus ribu ASN yang selama ini berada di pusat.
Untuk kemudian pindah ke kota tersebut.
Dan difasilitasi dari tidak hanya tempat kerjanya.
Tapi juga tempat tinggal, lalu tempat berusaha, hidup, bersekolah.
Bagi anak, istri, keluarganya, dan seterusnya.
Saya rasa itu challenge utama.
Jadi artinya quote unquote untuk memaksa adanya kapasitas sumber daya manusia yang lebih baik.
Pemerintahnya juga harus menyediakan infrastruktur yang jauh lebih baik daripada di Jakarta.
Betul, dan itu tentunya tidak bisa dibangun dalam waktu yang sangat singkat.
Jadi kalau kita lihat memang ada berbagai preseden.
Ada berbagai contoh dari kota kota di dunia yang kemudian didapuk menjadi ibu kota.
Salah satu contoh yang sering sekali dibahas untuk kasus atau studi kasus perencanaan kota adalah Brasilia.
Yang paling sulit sebetulnya bukan membangun istana.
Presiden, gedung DPR, jalan-jalan besar, atau kantor-kantor pemerintah.
Tapi yang paling sulit adalah menyediakan perumahan bagi seluruh ASN.
Atau seluruh pegawai negeri yang saat itu harus pindah dari Rio de Janeiro ke Brasilia.
Dan isu mengenai perumahan tersebut juga menjadi mengemuka.
Karena ada banyak pekerja-pekerja yang tidak secara langsung berhubungan dengan jasa pemerintahan.
Tetapi juga berkontribusi terhadap jalannya pemerintahan dengan menyediakan jasa-jasa dan barang bagi pemerintah.
Contohnya misalnya orang yang bekerja di industri restoran.
Gitu ya. Lalu tetap butuh rumah tinggal juga.
Sehingga kemudian harus ada rumah yang disediakan jauh lebih banyak dibandingkan rumah yang hanya dibutuhkan oleh ASN saja.
Dan.
Itu challenge-challenge yang tidak dengan baik bisa diselesaikan di Brasilia saat itu.
Oke, kalau kita berbicara soal pembangunan infrastruktur baru begitu di Kalimantan.
Yang jadi kandidat terkuat untuk menggantikan Jakarta nantinya.
Lahannya di Palangkaraya. Ini seperti apa, Mas Gamal?
Apakah cocok begitu untuk menjadi ibu kota baru?
Apakah cukup bisa menahan segala infrastruktur yang akan dibangun di sana?
Ini pertanyaan yang agak sulit.
Karena sampai hari ini kita belum tahu ya.
Pak Presiden belum secara resmi mengumumkan apakah betul Palangkaraya yang akan menjadi lokasi ibu kota.
Dan Kalimantan itu memang pulau yang sangat besar.
Kalimantan Tengah dan Kalimantan Timur yang selama ini menjadi alternatif kuat begitu.
Untuk menjadi calon ibu kota baru juga provinsi yang sangat besar secara geografis.
Jadi kondisi geografisnya berbeda-beda di beberapa bagian.
Dari kedua provinsi tersebut.
Di Kalimantan Tengah seingat saya dalam berbagai studi.
Sempat dinyatakan bahwa karena kondisi tanahnya yang sebagian besar berawa begitu.
Maka kemudian pembangunan infrastruktur mungkin akan lebih sulit dan menantang.
Karena implikasinya akan perlu ada solusi geoteknik yang jauh lebih canggih dan jauh lebih mahal.
Supaya bangunan itu bisa berdiri dengan ajek begitu ya.
Tapi ada juga beberapa lokasi.
Yang sifatnya tinggi begitu seperti pegunungan.
Dan karena dia seperti pegunungan begitu, bukit-bukit.
Maka kemudian lebih mudah membangun.
Tetapi akan jauh lebih sulit untuk mencari misalnya sumber daya air.
Karena apa namanya, tanahnya sifatnya berbatu dan berkadas begitu.
Jadi memang ada beberapa lokasi yang punya plus minus masing-masing begitu.
Oke, baik, baik, terima kasih Mas Ahmad Gamal.
Sudah bergabung bersama kami.